Keributan antar supporter sempat mewarnai jalannya pertandingan antara PSIS Semarang dan Persib Bandung di Stadion Jatidiri Semarang pada Minggu malam.
Kedua supporter saling ejek usai Persib berhasil mencuri gol di babak pertama.
Di babak kedua, suasana makin memanas saat PSIS yang berhasil menyamakan kedudukan 1-1 kembali mendapat perlawanan oleh Persib.
Yang untuk kedua kalinya berhasil menyerahkan bola ke gawang PSIS.
Aksi saling lempar dan adu jotos antar supporter pun terjadi hingga ke area lapangan.